Rancangan peraturan Wali Kota Sorong tentang pelaksanaan protokol kesehatan telah selesai dibahas dan tinggal menunggu persetujuan Wali Kota.
Perwali ini nantinya akan mengatur kewajiban penerapan protokol kesehatan di masa pandemi COVID-19 di tempat-tempat umum dan areal usaha.
Juru bicara gugus tugas percepatan penanganan COVID-19 Kota Sorong, Rudi Laku, menjelaskan.
Rancangan perwali tersebut sudah diserahkan ke Wali Kota Sorong, Lambertus Jitmau, untuk mendapat persetujuan.
Jika sudah disetujui, peraturan wali kota ini akan segera disosialisasikan selama kurang lebih 3 hari sebelum resmi diberlakukan.
Dalam rancangan perwali ini nantinya mengatur kewajiban mematuhi protokol kesehatan.
Baik bagi individu, pelaku usaha, pengelola, penyelenggara atau penanggung jawab tempat dan fasilitas umum.
Serta adanya sanksi bagi pelanggar.
Bagi pelanggar protokol kesehatan yang tidak pakai masker, tidak menjaga jarak, ya.
Itu akan dikenakan.
Sanksi denda atau kerja sosial.
Unit-unit usaha yang ada di Kota Sorong.
Itu yang tidak menerapkan protokol kesehatan seperti tidak menyiapkan alat cuci tangan depannya, termogan.
Maupun ada orang yang beraktivitas dalam unit usahanya tapi tidak memakai masker dan dibiarkan.
Akan dikenakan sanksi kepada.
Empat rumah sakit rujukan dan pusat karantina pasien COVID-19 di Kota Sorong mulai penuh.
meningkatnya angka positif covid sembilan belas
Langsung saja kita menuju kantor Wali Kota Sorong, Papua.
Ada jurnalis Transmedia Jersey Allen.
Selamat siang, Jersey.
Jersey, kita ingin mengetahui apa kemudian langkah antisipatif selanjutnya.
Jika kondisi rumah sakit rujukan dan pusat karantina pasien COVID-19.
Sudah mulai penuh oleh pasien yang dirawat saat ini, Jersey?
Sesuai perintah Pak Wali Kota akan ditingkatkan menjadi.
Bed untuk menampung pasien COVID-19 yang terus bertambah. Di samping itu juga Pemda akan memberlakukan peraturan yang ketat terhadap pelanggar protokol kesehatan yang memang selama ini agak longgar.
ada rumah sakit lukas rumah sakit yang sementara
Dipahami oleh masyarakat jika kemudian angka kasus COVID ini.

Belum menyeluruh dan juga masih kemudian lemah sehingga masyarakat masih belum.

Protokol kesehatan misalnya menjaga jarak, mencuci tangan dan memakai masker, perlahan-lahan sudah.
Ini yang data terakhir yang kami peroleh tadi siang.
Sudah meningkat lagi menjadi 552 orang yang dinyatakan positif.
Pemda mulai akan melakukan tindakan tegas terhadap mereka yang melanggar protokol kesehatan ini.
Jersi, apa yang kemudian berbeda dengan perwali yang menunggu persetujuan ini?
Apakah kemudian sanksi sanksinya lebih jelas, lebih tegas?
Dan konsekuensinya kepada masyarakat yang tidak disiplin ini akan lebih teratur.
Atau apa kemudian konsekuensi dari perwali yang akan kita tunggu?
Kalau yang sebelumnya, yang diberlakukan sebelum peningkatan cukup drastis dari positif COVID-19 ini,
Pelanggar protokol kesehatan biasanya hanya diberi nasihat.
Diberi nasihat dan tidak diberikan hukuman sama sekali.
Tapi dalam perwali yang siap.
Ditandatangani oleh wali kota ini.
Di situ akan dengan tegas dijelaskan atau diberlakukan sanksi.
Misalnya yang informasi yang kami dengar akan diberi denda berkisaran antara 50 sampai 150 ribu.
Dan juga penerapan atau melakukan kerja sosial.
Oke, baik, terima kasih.
Produser lapangan CNN Indonesia, Jersey Allen dari Sorong, Papua.